Mengutip cnnindonesia.com, jumlah penduduk miskin pada September 2022 mencapai 26,36 juta orang.
BPS mencatat 5 provinsi dikategorikan termiskin di Indonesia berdasarkan persentasenya.
Angka ini meningkat cukup parah.
angka ini naik dibandingkan maret dua ribu dua puluh dua